Masih di CNN Indonesia Newsroom, dana repatriasi program pengampunan pajak atau tax amnesty senilai 141 triliun rupiah berpotensi keluar Indonesia dalam beberapa waktu ke depan.
Pasalnya, masa repatriasi atau penahanan dana di dalam negeri atau holding period ini sudah mulai berakhir.
Berdasarkan ketentuan program tax amnesty, wajib pajak yang merepatriasi dananya harus menempatkan dana di Indonesia selama 3 tahun sejak program berjalan.
Program periode pertama berlangsung pada Juli September 2016, gelombang kedua pada Oktober Desember 2016.
Dan yang terakhir pada Januari Maret 2017.
Artinya, per bulan ini saja dana repatriasi yang ditempatkan di berbagai instrumen investasi di dalam negeri sudah bisa ditarik kembali oleh wajib pajak.
Dalam hal ini wajib pajak bisa memindahkan dana itu ke instrumen investasi lain di tanah air hingga melarikannya lagi ke luar negeri.
Untuk itu pemerintah tidak boleh tinggal diam terhadap potensi keluarnya dana repatriasi tax amnesty.
Pasalnya, bila dana itu keluar secara bersamaan dan dalam jumlah yang cukup signifikan, akan timbul efek bagi perekonomian nasional.